Ini yang seharian kemarin agak cukup menjadi sorotan, apalagi untuk masyarakat pasca drama penyanderaan di Pondok Indah yang berakhir Sabtu siang.
Penyidik dari Polda Metro Jaya menggeledah rumah tersangka di kawasan Cibodas, Tangerang.
Sementara itu, tetangga di sekitar rumah tersangka tidak mengira aksi nekat yang dilakukan AJ alias Adi John.
AJ alias Adi John disebut polisi sebagai salah satu tersangka penyanderaan di kediaman Asep Sulaiman, mantan Senior Vice President of ExxonMobil Affiliates di Indonesia.
Sabtu malam sekitar pukul 8, John dibawa anggota kepolisian meninggalkan Polda Metro Jaya dan bergerak ke dua destinasi.
Destinasi pertama yaitu rumah korban di Pondok Indah.
Lalu ke rumah tersangka di Villa Ilhami Cibodas, Tangerang.
Di rumah Adi John, polisi memeriksa tiga ruangan.
Dua ruangan di lantai atas dan satu ruangan di lantai dasar.
Namun pemeriksaan utama difokuskan di kamar pribadi.
Memang belum semuanya terungkap, tapi sudah mulai bisa terkuak cerita dari peristiwa yang ada di TKP di Pondok Indah.
Dan ini masih kita dalami terus.
Saya minta supaya tetap bersabar, kasih kesempatan kami untuk bekerja.
Kemungkinan besok atau lusa Pak Kabid Humas akan menyampaikan hasil resmi dari penggeledahan ini, termasuk pengungkapan kasus yang terkait dengan Bapak AS.
Udah, selesai udah.
Tersangka sendiri enggan memberi komentar, kecuali yang
Berikut ini usai pemeriksaan.
Pengacara, ini kasus serius.
Sementara itu, Ketua RT 6 RW 12 Villa Ilhami, Toto Sulaksono, mengaku tidak memiliki kecurigaan terhadap tersangka yang mulai menetap di perumahan ini sejak 2011 silam.
Karena pada saat kami sering mengadakan acara RT ataupun.
Cara lainnya beliau selalu ikut dan beliau pun ikut badminton sama-sama dengan teman-teman yang lain.
Mirala Panjaitan, Tangerang.
Sebelumnya pada Sabtu sore, barang bukti yang ditemukan di tempat penyanderaan di Pondok Indah diperlihatkan Polda Metro Jaya.
Dari hasil olah TKP muncul sejumlah kejanggalan kasus ini.
Kasus perampokan disertai adanya penyanderaan di rumah Asep Sulaiman menimbulkan sejumlah pertanyaan.
Selain sempat mengganti pakaiannya karena kotor dan robek, pelaku juga meminta.
pengganti pakaiannya karena kotor dan robek

Pihak kepolisian masih menyelidiki lebih lanjut bagaimana mekanisme pelaku sampai ke rumah korban dan motif dari kasus ini.
Polisi menduga ada pihak lain yang turut membantu kedua pelaku perampokan.
Polda Metro Jaya juga menyatakan penanganan kasus penyanderaan seperti di Pondok Indah harus hati-hati.
Hal ini karena pelaku membawa senjata api sehingga kepolisian harus menjaga keselamatan korban serta aparatnya sendiri.
Sudah menyiap bahwasanya yang bersangkutan untuk naik ke rumah ini manjat.
Manjat ke lewat samping.
Jadi pertama yang bersangkutan lewat pagar, manjat.
Kemudian di situ ada pos satpam sempat di situ.
Kemudian manjatnya melalui lantai 1.
Lantai satu ini kebetulan ada fitness, ruang fitness.
Kemudian dia naik ke atas, di situ ada tepat di dekat kamarnya pembantu.
Di situ juga ada kolam, cuma tidak bisa masuk yang bersangkutan.
Sehingga yang bersangkutan, para tersangka ini menunggu.
Saat pembantu keluar.
Saat keluar pintu terbuka sehingga tadi disampaikan ada penodongan.